Pada Senin siang, sejumlah pegawai asrama Haji Donohudan.
Ngemplak, Boyolali, Jawa Tengah.
Sibuk menyiapkan dan menata tempat tidur tambahan.
Di Gedung Makkah dan Madinah.
Tidak hanya di dalam kamar.
Tempat tidur tambahan juga digelar di ruang aula.
Yang biasanya digunakan sebagai ruang makan.
Selain menyiapkan tempat tidur tambahan.
Pengelola asrama haji juga menyiapkan toilet portable.
Hal ini dilakukan menyusul rencana kedatangan ribuan relawan Jokowi.
yang akan menghadiri pesta pernikahan Kaesang Pangarep.
dengan Erina Gudono di Solo, Jawa Tengah.
Pada Minggu 11 Desember 2022.
Kepala Unit Pengelola Asrama Haji Donohudan Boyolali,
Bambang Sumanto mengatakan.
Rencananya sebanyak 6.000 relawan Jokowi.
Akan menginap dan transit di Asrama Haji Donohudan.
Ngemplak, Boyolali, Jawa Tengah pada hari Sabtu 10 Desember.
Ini semua gedung kita maksimalkan karena jumlahnya begitu banyak.
Baik gedung penginapan maupun.
Gedung aula yang ada di asrama haji ini.
Kita gunakan untuk menginap.
Jadi mulai dari Gedung Jeddah, Gedung Arafah,
Gedung Musdalifah yang biasa untuk resepsi.
Kita gunakan juga untuk menginap.
Juga di sekretariat lantai 2 juga kita gunakan untuk itu.
Pernikahan Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono.
Akan dilakukan pada tanggal 10 Desember 2022 di Yogyakarta.
Dan dilanjutkan dengan acara ngunduh mantu di Solo, Jawa Tengah.

Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.